Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama menanggapi teguran Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini.
Sebelumnya, Ahok dinilai takut jika tidak jadi gubernur lagi.
Sehingga mengeluarkan pernyataan yang menurut Risma menjelek-jelekan kota Surabaya.
Dalam tanggapannya, Ahok justru kembali memuji kinerja Risma dan bercerita.
Bahwa sering kali Ahok mengutus stafnya untuk belajar mencontoh sistem kerja pemerintah kota Surabaya.
Ahok mengaku terkejut terkait dengan perubahan sikap Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini yang gusar.
Karena pernyataannya, bagi Ahok, Risma adalah kepala daerah yang baik, bisa memimpin kota Surabaya.
Namun dalam persaingan merebut kursi DKI 1, Ahok mengajak semua calon gubernur bersaing secara sehat dan terbuka. Saya bilang bukan luas.
Aku juga ngerti kok. Jakarta itu dua kali dari Surabaya, aku ngerti. Bandinginnya nggak bisa. Banding apa? Bisa Adipura. Ada nggak bandingin kota Surabaya dengan kota Jakarta? Enggak. Adipura itu bandinginnya apa? Surabaya dengan Jakarta Pusat, Jakarta Selatan. Wali kota sama gubernur beda nama dong.
Jadi itu saya maksud, Surabaya itu setaranya itu kayak Jakarta Selatan, Jakarta.
Kan sama-sama kota.
Ibu Risma jadi baper, marah, konferensi pers.
Seolah-olah aku diadu domba.
Kan saya sudah bilang, saya senang sekali kalau semua kepala daerah yang berhasil.
Supaya waktu nyalon gubernur itu terjadilah dialog kinerja, bukan SARA gitu loh.